Hamba ridho dengan cobaan ini.
Nggak tahu, Rum udah bangunin 3 kali sih.
Tapi nggak bangun-bangun.
Mestinya sahur pertama begini.
Si Sulam sahur sama-sama kita. Apalagi si Ro lagi sakit begini.
Tapi emak rasanya dari tadi siang nih.
Kayak punya firasat yang nggak tahu, yang nggak enak gitu.
Ada apa ya sama si Sulam nih?
Ya, Mpok jangan gitu dong, Pok.
Kalau perasaan mpok nggak enak, nanti makanan sahur kita ikut nggak enak.
Udah, kita makan sahur dulu.
Sebelum sahur kita doa dulu.
Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri.
Ramadana hazihis sanati lillahi ta'ala.
Nawaitu shauma ghadi.
Ada Haji Rosa.

Dengan nama Allah yang Maha Pengasih dan Penyayang.
Saya berniat puasa esok hari untuk menunaikan fardu puasa bulan Ramadan karena Allah.
nih lo makan yang ini aja
Makan yang ini aja.
Aja lo.
Bang, nasi ini buat abang sahur aja nih. Enggak, Bang. Saya sedih bukan karena makanan saya.
Diambil. Saya sedih karena istri saya lagi dirawat di rumah sakit. Jadi istri abang sakit, Bang?
Anak orang yang ditabrak lari, saya malah yang dituduh nabrak tuh anak. Nasib abang sama abang.
Saya, Bang. Saya dituduh maling kotak amal di masjid, padahal saya cuman nyolong sendal doang, jelek lagi.
Eh, Dam, lu bangga banget sih. Baru nyolong sendal aja. Nih, kayak gue nih. Gue gara-gara masuk tahanan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Rabbal Alamin.
Ya Rahman, ya Rahim.
Hamba ridho dengan cobaan ini ya Allah.
Semoga selama bulan Ramadan ini.
Hamba dan keluarga ditekunkan dalam beribadah, ya Allah.
Sehingga hamba dapat melewati cobaan dan ujian ini.
Apa pun yang Kau telah gariskan, ya Allah.
Mudah-mudahan akan berakhir dengan hikmah.
Dan kemenangan ya Allah.
John, kamu duluan pulang ya.
Ncing sama Engkong ada urusan bentar.
Ya pasti mau jalan-jalan subuh ya.
Iya dong, kan subuh awal puasa.
Kita mau cari udara segar ya, Cing ya.
Kalau cuci mata batal puasa kita.
di bulan ya
Rob, kayaknya kita harus jujur deh.
Ini kan puasa.
Kalau kita bohong, batal pahala puasa kita.
Kayaknya jangan deh.
Kalau kita jujur sama emak sama mpok.
Bisa tambah shock nanti.
Poro dia bisa tambah sakit lagi karena mikirin.
Tadi waktu sahur aja udah begitu.
Kita urus masalah Bang Sulam dulu.
Biar mpok sama emak dijaga sama Joni.
Abang mau ke mana pagi-pagi?
Mau ke mana, Bah?
Abah mau ke rumah sakit.
Oh, ya udah, Bang.
kalau gitu kita balik aja bang
Aja.
Ih, siapa juga yang mau lihat tidur Rodiah?
Amit amit dah ngeliatin dia.
Abah mau ke rumah sakit kagak ada urusan sama Rodiah.
Terus Abah mau ngapain ke rumah sakit?
Mau neko si Rawun, anaknya Kardun.
Kalau Rodiah kan bukan siapa Abah.
Udah deh, kita masuk dulu aja yuk, Bah.
Kalau dipikir-pikir, kesian juga tuh keluarga si Sulam.
Si Rodie masuk rumah sakit, si Sulam ngedekem di tahanan.
Suruh tuh keluarga si Sulam banyak-banyak istighfar.
Lu kan bisa bayang sendiri kan?
Di mana semua orang disuruh beribadah.
Eh, malah masuk penjara.
Satu lagi masuk rumah sakit.
Apakah gak perlu istighfar itu?
Ini kan hari pertama puasa.
Kenapa sih kita nggak isi dengan sesuatu yang mulia?
Tapi Abah sama Umi malah bergibah.
Siapa juga yang suka serapain orang?
Ya kan, Mbah?
Umi, asal Umi tahu ya.
Musibah itu bisa diturunkan dalam bentuk azab Allah.
Ada juga yang disebut dengan cobaan.
Nah, setiap manusia kan pasti akan dicoba sama Allah, Mi.
Kalau Haji Sulam.
Ame Haja Rodia.
Ya.